Jenazah perempuan yang ditemukan di dalam koper di kawasan Cikarang, Bekasi, Jawa Barat dibawa ke RS Polri Kramat Jati, Jakarta Timur untuk diotopsi.
Jenazah perempuan yang belum diketahui identitasnya ini menjalani proses otopsi untuk diketahui penyebab kematiannya.
Selain diotopsi, jenazah juga akan menjalani proses identifikasi.
Apabila ada masyarakat yang merasa kehilangan anggota keluarga, bisa mendatangi RS Polri atau melapor ke Polres Metro Bekasi.
Setelah dilakukan otopsi di RS Polri Kramat Jati, diketahui korban perempuan berinisial RM berusia 50 tahun merupakan warga Rancasari, Bandung.
Dari hasil otopsi, polisi menemukan luka parah pada
Sejauh ini sudah 6 saksi diperiksa termasuk yang menemukan koper berisi jenazah di lokasi di kawasan Cikarang, Bekasi.
Alamat rumah beliau di daerah Rancasari,
Kota Bandung, Jawa Barat.
Ada 6 saksi yang dilakukan interogasi di sekitar TKP oleh teman-teman Polres Metro Bekasi.
Pengguna jalan yang melintas di Jalan Inspeksi Kalimalang, Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat, digegerkan dengan penemuan sebuah koper besar berwarna hitam.
Yang ternyata berisi jasad berjenis kelamin.
Penemuan berawal saat petugas kebersihan sedang membersihkan sampah di Jalan Inspeksi Kalimalang.
Petugas curiga dengan keberadaan koper hitam besar dan berat di pinggir jalan.
Karena kompor itu keadaan terkunci.
Juga nggak berani bukanya.
Nah, kontak saya terus lapor ke Polsek.
Itu saat ditemuin di jalan atau di mana, Mang?
Tim Inafis Polres Metro Bekasi langsung memeriksa isi koper dan menemukan jasad perempuan.
Polisi pun kemudian melakukan olah TKP.
Identitas korban serta sejumlah saksi di lokasi kejadian.
Dari penyelidikan awal, ada luka di bagian kepala.
Dari kasat mata ada luka-luka nggak, Pak?
Tampaknya terjadi benturan di kepala.
Kita harus ada melakukan otopsi terlebih dahulu.
Sehingga kita bisa memastikan luka-lukanya.
Jenazah dibawa ke RS Polri Kramat Jati untuk diotopsi dan diidentifikasi.
Diketahui korban berinisial RM berusia 50 tahun.
Merupakan warga Rancasari, Bandung, Jawa Barat.
Polisi pun mendalami kasus untuk mengetahui pelaku dan motifnya membunuh.